Kasus siswi SD di Menganti Gresik yang dicolok matanya dengan tusukan bakso terus bergulir. Hingga kini pelaku masih belum terungkap.
Sementara ayah korban diduga mendapat intimidasi dari oknum camat untuk mencabut laporan di kepolisian.
Sudah terhubung bersama kami kuasa hukum korban penusukan di Gresik, Abdul Malik.
Dan juga Camat Menganti Pak Hendriawan Susilo. Selamat sore Pak Hendriawan dan Pak Abdul Malik.
Malam, Mbak. Jawa Timur sudah malam. Oke. Saya mau ke Pak Abdul Malik dulu.
Saya mau ke Pak Abdul Malik dulu. Pak Abdul Malik, sejauh ini bagaimana proses hukum yang berlangsung ataupun terjadi di kepolisian?

Menjadi begini kan gitu. Ya, yang penting kesehatan anak ini sembuh dulu, gitu kan? Nah, kesehatan anak ini sembuh. Yang kedua, kemarin itu sudah ada tambahan-tambahan. Ya, kita kan tidak bisa membongkar apa yang sudah di BAP sama kepolisian, karena itu ranah kepolisian. Kita tidak bisa membuka. Kita membuka, wah, tidak etis ya, tidak etis ya. Jadi saya itu istilahnya fokus pada anak ini, ya apa caranya anak ini bisa sehat kembali, bisa sekolah.
Dari keterangan dokter, dokter yang di Surabaya itu memang mentalnya harus dirawat.
Kalau dia itu diajak kemarin, ajak main-main di Pakuwon, di apa, gini-gini, dia bisa ngomong enak lagi, ngomongnya enak lagi.
Oke, Pak Abdul Malik, apakah kepolisian sudah mengantongi identitas pelaku?
Kemarin sudah kita berikan, ini, malah kemarin sudah di BAP, ya sudah mengantongi lah.
Sudah mengantongi, tapi ini kan menyangkut masalah anak ya. Ini masalah anak, bagaimanapun juga ini dua-duanya korban kan gitu istilahnya kan.
Kita sendiri ini istilahnya kalau masalah anak, yang penting klien kami ini sehat, satu. Yang kedua bisa aktivitas kembali.
Kan itu jiwanya enggak tergoncang.
Kalau itu sudah terjadi.
Terus nanti yang pelaku ini sama-sama anaknya. Ya, ini saya ya. Nah, saya menyarankan kalau bisa ini kan sama-sama korban anaknya.
Ketemu antar orang tua orang tua, siapa nanti yang memediasi, ya didamaikan aja.
Gitu loh. Anak kan nggak ngerti apa-apa.
Oke, baik. Bahwa anak tidak mengerti apa-apa, tapi kan ini ada kekerasan yang terjadi, Pak Abdul Malik. Ini kan klien Anda menjadi korban penusukan.
Oh iya, tetap diproses, Mbak, tetap diproses.
Oh, tetap diproses, Mbak. Itu kan ranahnya polisi gitu loh. Ranahnya polisi.
Jadi saya tetap saya patokan itu, patokan saya itu pada penyidikan.
Karena ini kan sudah naik dari sidik menjadi penyidikan. Itu biar polisi yang.
Saya sudah memberikan namanya pada kepolisian.
Ya penyidik, ya tinggal nanti hasilnya bagaimana, saya ingin kabar aja.
Pak Abdul Malik, kami dapat informasi bahwa klien Anda, yakni ayah korban ini diintimidasi oleh oknum camat Menganti, itu betul ya?
Ya, itu betul, itu betul. Berhubung di sini kan ada Pak Camatnya, ditanyakan aja. Intimidasinya itu bagaimana, kan gitu saja.
Dari penuturan klien Anda seperti apa? Dari penuturan ayah korban apa bentuk intimidasinya? Disuruh apa oleh Pak Camat?
Ya katanya dipanggil di WA, dipanggil. Dipanggil di WA, kecamatan, gini, gini, gini. Nah, saya juga bingung ini Pak Camat ini.
Nah, hasilnya kok tahu, padahal hasilnya belum diumumkan oleh pihak kepolisian, kok tahu dulu gitu loh.
Bahwa anakmu ini begini, begini, begini, begini. Nah, gitu kan. Kalau nanti kamu ndak, ini bahaya loh ya.
Sekarang kan lagi musimnya bahaya kan gitu kan. Jadi bahaya, nanti kamu bisa dihukum 2 tahun.
Kalau kamu tidak minta maaf gini gini gini, nah itu.
Oke, itu bukti chatnya ada semua ya? Bukti chatnya ke ayah korban ada ya?
Oke, saya mau ke Pak Camat. Pak Camat.
Pak Hendriawan, kenapa kemudian Anda melakukan intimidasi begitu ya kepada ayah korban? Motif Anda apa, Pak?
Oh, kalau dari kami tidak mengintimidasi, tidak ada, tidak bisa.
Jadi kami memanggil, memang benar memanggil.
Dasar kami memanggil itu, halo?
Ya, silakan Pak. Lanjut.
Dasar kami memanggil itu ada pengakuan dari orang tua korban kepada perangkat desa.
Perangkat desa yang disampaikan kepada Pak Lurah.
Dari Pak Lurah itu disampaikan ke saya.
Bahwa orang tua korban ini menyesal.
Begitu, bisa viral seperti ini.
Saya kan bingung, saya bingung ini bisa seperti ini gitu.
Akhirnya saya berinisiatif memanggil.
Memanggil Pak.
Sekdes, Pak Lurah, Pak Kasun, karena Pak Lurah tidak bisa dihubungi, akhirnya kami
Mengontak Pak Kepala Dusun. Dari Kepala Dusun kami bentuknya WA seperti ini. Jadi kami sampaikan.
Tanggal Rabu, hari Rabu. Jadi mohon digarisbawahi saja, ini intinya ini kalau tidak diredam.
Kasihan orang tuanya. Jadi itu kami sebagai pimpinan dari Pak Cari itu merasa.
Kasihan apabila nanti Pak Cari ini terjerat kasus hukum yang lainnya gitu aja kalau dari kami.
Oke, maksudnya apa nih? Yang kasihan itu siapa? Ayah korban ini? Ayah korban penusukan?
Ya, ayah korban penusukan, ayah korban penusukan. Terjerat kasus yang lain ini bagaimana ya, Pak?
Camat ya. Ini kan ada satu kasus penusukan. Jadi gini.
Gini, gini, kita kunci di awal ya, kita kunci di awal itu bahwa ada penusukan buta matanya gitu.
Ya, kami dapat informasi ini siswa buta, Bu. Jadi kami buta ya, buta. Oke. Gitu. Terus? Yang kedua, pelaku.
Adalah kakak kelas gitu. Oke. Ya. Kami bertemu dengan apa namanya dengan.
Amanda, Mbak Manda ini, Dek Manda ini hari Senin pertama kali itu, hari Senin pertama kali itu.
Kami lihat matanya bersih gitu, bersih, tidak ada bekas luka, tidak ada bekas tertusuk atau gitu.
Seperti itu. Itu aja sih. Anda kan bukan dokter ya Pak Camat ya. Bagaimana Anda bisa menyimpulkan bahwa
Tidak ada luka begitu ya. Kan hasilnya, hasil visumnya ada begitu Pak Camat. Dan pertanyaan kami ya.
Mengapa Anda harus mengirimkan chat begitu ya kepada ayah korban?
Mengatakan bahwa Enggak, saya tidak.

Ada chat dari Anda. Kuasa hukum mengatakan.
Orang tua korban. Saya tidak punya nomor orang tua korban. Jadi yang tadi Anda tunjukkan.
Itu chat ke siapa? Kepala dusun, kepala dusun, kepala dusun, kepala dusun. Oke, silakan Pak Abdul.
Malik. Iya, Mbak, ya Mbak. Jadi gini Mbak, ya kita ini kan bingung ya.
Jadi Pak Camat itu sudah tahu.
Tahunya dari mana?
Masalah ini kan saya bicara hukum aja lah.
Saya bukan bicara politik ya.
Kalau orang politik itu saya tahu.
Pak Camat tidak akan berani ngomong begitu.
Itu kalau tidak ada yang.
Jadi Pak Camat ada yang membackup.
Makanya Pak Camat berani ngomong begitu.
Modelnya begini, kalau modelnya begini bisa.
Bisa itu nanti dari pihak kepolisian.
HP-nya Pak Camat itu di.
Di cloning aja, dia hubungan sama siapa?
Atau ditelepon sama siapa.
Tapi kita tidak lari ke situ lah.
Kita ini kan istilahnya itu masalah camat.
Biar nanti urusan kepolisian.
Jadi saya mau tanya, Pak. Ini sembuh dulu. Oke.
Pak Abdul Malik, saya mau tanya.
Jadi ayah korban ataupun keluarga korban ini.
Merasa ada intimidasi ya?
Dari pihak kecamatan.
Kalau tidak diintimidasi.
Tidak mungkin ada draft.
Yang harus ditandatangani gitu loh, Mbak.
Kita ini kan orang hukum.
Hukum itu asas ya.
Kita ini kan istilahnya paham betul gitu loh, Mbak.
Paham betul kok masalah itu, saya paham betul.
Saya ini kan bukan orang.
Apa? Isi draftnya ini apa?
Istri draftnya itu ada itu.
Kemarin sudah tak.
Diminta untuk apa?
Isi draftnya itu diminta untuk apa?
Saya sendiri kan bacanya cuma ada tiga kalimat.
Karena saya bilang waktu itu sama korban ya.
Sudahlah, enggak usah direken.
Nggak usah ngurusi.
oke pak camat

kelihatan ketuci gitu lho mbak
saya ingin minta keluarga kasih ya
Saya.
masih ada tuh saya
Itu.
Itu kamu taruh.
Di kantong.
Aja, enggak taunya.
Kelihatan.
Cuci gitu loh, Mbak. Saya.
masih ada tuh saya
masih ada tuh saya
Ya ke.
Pak Camat ya. Pak Camat.
Kenapa kemudian harus ada draft yang harus ditandatangani?
Dan meminta keluarga korban untuk meminta maaf.
Dan keluarga korban merasa terintimidasi.
Kan tidak mungkin kemudian tiba-tiba keluarga korban mengatakan bahwa tidak ada.
Kami merasa terintimidasi.
Anda mengatakan tidak ada intimidasi.
Ini kan tidak ada asap kalau nggak ada api, Pak Camat.
Saya sebagai pemangku wilayah di sini ya.
Pemangku wilayah di sini di Kecamatan Menganti.
Saya bertanggung jawab atas semua.
Yang terjadi di Kecamatan Menganti, Mbak.
Termasuk kalau bahasa
Kasarnya kucing kejegur.
Juga Pak Camat harus tahu kan gitu.
Pertanyaan saya dijawab aja yang tadi. Oke.
Kasihan sama Pak Cari ini, saya Pak Cari.
Jadi Pak Cari ini sudah.
Beberapa bulan anaknya juga sudah tidak.
Masuk berapa bulan itu kan gitu yang pertama.
Yang kedua ada.
Dugaan kami juga sudah bertemu dengan.
Dek Manda itu hampir.
Tiga kali physically kita berada.
Langsung itu tidak ada.
Jadi matanya bersih. Yang kemudian.
Kita ngobrol dengan yang lain, kita mencari.
Informasi dan lain-lain bahwa.
Memang tidak ada kekerasan dan sesuai dengan.
Apa yang hasil dengan MRI itu tidak ada.
Kekerasan gitu. Setelah itu kami
Kan kasihan juga, Pak. Kasihan.
Kalau misalnya nanti ini ada apa namanya?
Atau gimana? Saya berpikiran pada
Waktu itu kasusnya Ratna Sarumpait pada itu.
Ini kalau terjadi seperti itu.
Sampaikan, kami sampaikan.
Ini kan polisi tapi sudah berarti Anda.
Nggak percaya dengan penyelidikan yang dilakukan oleh
Polisian. Polisi kan sudah melakukan penyelidikan kan? Percaya sekali.
Tadi kuasa hukum mengatakan bahwa polisi.
Sudah mengantongi. Kami takut.
Kami takut Pak Cari.
Ini berhadapan dengan hukum.
Terjebak dengan hukum yang lainnya. Itu aja yang kami.
Takutkan. Dia anak buah saya loh, Mbak.
Oke, berhadapan dengan hukum yang lainnya.
Itu persoalan lain, Pak. Soal kasus penusukan.
Ini Anda seolah-olah.
Kemudian ingin menghilangkan kasus.
Ini karena ada kasus yang lain.
Tidak, tidak, tidak. Saya.
Sangat menghargai kasus itu, enggak, enggak, enggak, enggak.
Tidak, tidak.
Sepertinya kita harus tunggu ya.
Nanti ya keterangan.
Dari kepolisian kita lihat nanti siapa yang benar, siapa.
Yang salah ya. Dan sekali lagi media.
Ini supaya tidak ada intimidasi.
Jejak atas kasus penusukan ini.
Kita akan kawal betul.
Kasus ini ya Pak Camat ya.
Mengintimidasi, siap.
Oke, terima kasih sekali.
Kepada dua orang narasumber, ada Camat Menganti.
Hendrawan Susilo dan kuasa hukum.
Korban Abdul Malik. Sehat selalu.